Kami ajak Anda untuk memantau ke lokasi kejadian. Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Arta Bima di lokasi kejadian ruas tol Cipularang.
Arta, selamat malam. Bisa dilaporkan kondisi terkini di sana dan juga informasi mengenai jumlah korban terbaru saat ini.
Baik, selamat malam Puspa. Jumlah korban terbaru saat ini sudah ada 9 orang yang dinyatakan menjadi korban jiwa di 4 rumah sakit yang ada di Purwakarta.
Ini Rumah Sakit Siloam, Banyuasih, Tamrin, dan Bakti Husada. Sementara puluhan lainnya luka-luka ringan dan juga luka berat.
Dan saat ini di lokasi kejadian, tepatnya di kilometer 91 saya berada ini, masih ada proses evakuasi.
Di belakang saya ini Anda bisa lihat ini adalah dump truck.
Salah satu dump truck dari 7 dump truck yang menjadi korban kecelakaan.
Dan ini kami juga saat ini sedang ada upaya dari petugas untuk melakukan proses evakuasi dengan mengeruk beberapa tanah yang jatuh dari dump truck dan tersebar di jalan.
Dan dari total 21 kendaraan, Puspa, dari 7 merupakan kendaraan berat.
Dengan muatan pasir yang cukup banyak, sekitar 2 ton tiap isi kendaraan.
Dan kemudian ada 7 kendaraan pribadi dan 2 kendaraan bus.
Dan dari 7 kendaraan pribadi ini, Puspa, ada beberapa yang terbakar.
Kalau saya bisa gambarkan, namun saat ini keadaan sudah malam, tidak terlihat jelas.
Namun kalau saya bisa gambarkan kepada Anda, di sini sudah ada bekas beberapa bagian-bagian kendaraan yang terbakar.
Ada bekas abu, ada kemudian bekas.
Ban yang mungkin mengelupas begitu.
Dan saat ini juga ini proses evakuasi sangat panjang.
puspa ada dua proses kendaraan
Artinya petugas juga melakukan evakuasi yang dengan menggunakan alat berat.
Tadi ada eskavator, ada beberapa alat derek.
Dan untuk ini menggunakan mobil dump truck ini.
Tadi posisinya ada terguling ke bahu jalan dan ada tebing sedikit.
Itu untuk menariknya butuh proses lebih.
Ada dua mobil derek yang digunakan untuk menarik.
Namun itu juga tidak mudah.
Ada sekitar 15 menit untuk menarik keluar dan akhirnya bisa diberikan posisi ini.
Kemudian nanti akan dibawa.
Dan ini adalah mobil terakhir yang ada di lokasi di kilometer 91, Puspa.
Dan dampaknya cukup panjang, Puspa.
Tadi saya menuju ke sini sempat kesulitan.
Dari kilometer 97 diharuskan untuk segera sampai di lokasi harus jalan kaki sekitar 5 km.
Dan kemacetan yang menjadi akibat dari kecelakaan ini berarti ada sekitar 5 km.
Ini untuk kendaraan yang kemudian tidak mau keluar di tol Cikamuning.
Sebelumnya ada juga.
Rest area sebelum 97 di 116 km ini ada gerbang tol Cikamuning untuk memutar ke jalan biasa.
Kemudian nanti masuk ke gerbang tol Jatiluhur untuk melanjutkan perjalanan ke Jakarta.
Namun pengemudi atau pengendara yang tidak sempat dan akhirnya terjebak mau tidak mau harus berada atau menikmati kemacetan panjang sebanyak 5 km.
Dan tadi sudah disampaikan oleh pihak Jasa Marga, GM dari Pak Dwi Winarsa sudah mengatakan proses evakuasi sekarang menjadi prioritas utama untuk memberikan kenyamanan bagi pengguna jalan.
Dan akan diupayakan kontraflow dari tadi sebutkan dari kilometer 93 hingga nanti 90 dan arah sebaliknya. Puspa.
Oke, Arta, mengingat tadi Anda mengatakan truk di belakang Anda adalah mobil terakhir atau kendaraan terakhir yang dievakuasi menggunakan alat berat.
Ini artinya apakah proses evakuasi akan segera selesai, mengingat juga kemacetan harus bisa diurai sesegera mungkin?
Ya, Puspa, ini adalah kendaraan terakhir.
Tadi saya sudah berbincang dengan GM.
Purbalenyi sendiri secepatnya akan mengatasi permasalahan atau kecelakaan ini.
Dan sebenarnya ini juga tadi yang saya sebutkan.
Truk ini bermuatan pasir dan juga beberapa di antaranya lumpur.
Jadi ini juga berbahaya ketika kendaraan sudah dievakuasi.
Namun menyisakan lumpur dan pasir ini juga membuat pengendara bisa kesulitan.
Mengendarai karena ini licin juga.
Dan kalau saya jelaskan, kalau dari posisi kilometer 93 menuju tempat saya.
Ini adalah turunan yang tidak curam tapi cukup panjang.
Jadi kalau Anda terbiasa melewati jalur tol Cipularang menuju Jakarta,
anda pasti akan merasakan turunan yang sangat panjang dari kilometer sembilan puluh tujuh
97 dan hingga kira-kira berakhir di kilometer 90 dan.
Ini merupakan kilometer yang panjang dan berapa rekor dari atau berapa yang tercatat di kilometer ini.
Antara 97 dan 91 memang sering terjadi kecelakaan yang mengakibatkan korban jiwa.
Belum lama ini kalau yang paling Anda ingat, mungkin masyarakat ingat.
Ketika ada salah satu selebritis yaitu Saiful Jamil.
Yang kemudian juga istrinya meninggal di kilometer 93 atau.
Dan beberapa bulan kemarin juga ada kecelakaan tunggal.
Satu orang dunia melibatkan kendaraan pribadi.
Tidak bisa mengontrol kendaraannya dan masuk ke tebing atau menghantam pohon yang ada di bahu jalan.
Puspa, tadi, nah di ini juga ada truk tangki air yang saya sebutkan.
Sebelah kiri kanan saya ini.
Ini untuk membersihkan muatan lumpur dan pasir.
dan meskipun tidak terjadi
Terlihat karena suasananya masih sudah gelap.
Ini adalah salah satu upaya yang dilakukan.
Dan sebelumnya juga di belakang ini ada mobil pemadam kebakaran untuk tadi.
Untuk memadamkan kendaraan yang kemudian tadi sempat terbakar.
Nah, yang terbakar ini, Puspa.
Posisinya berada di tengah-tengah.
Artinya dia bukan penyebab dari depan kecelakaan.
Namun dia terhimpit dari belakang dan juga di depan.
Dan ini menyebabkan kebakaran.
Dan rata-rata ada kendaraan pribadi yang kemudian terbakar.
Dan beberapa orangnya tadi sulit dievakuasi.
Namun akhirnya semua korban.
Petugas dari kepolisian wilayah Purwakarta juga sudah melakukan evakuasi.
Tugas Jasa Marga juga sudah merenovasi.
Nanti secepatnya kira-kira akan dilakukan buka jalur setelah ini steril.
Baik, terima kasih laporan Anda.
Artabima melaporkan dari Tol Cipularang, Jawa Barat.